Mendukung keanggotaan Palestina, keanggotaan penuh Palestina di.
kemudian pada saat para menteri luar negeri g tujuh melakukan pertemuan jubitali
Saya bertelepon dengan Menteri Luar Negeri Hongaria. Kemudian pada saat para
Menteri Luar Negeri G7 melakukan pertemuan di Itali. Saya juga.
Berkomunikasi dengan Menteri Luar Negeri Kanada.
Intinya adalah merupakan kewajiban dari kita semua untuk mencoba.

Keanggotaan di PBB itu, Bu, ada instruksi khusus nggak buat perwakilan Indonesia di PBB?
Untuk memfollow up resolusi yang ditolak itu?
Sebenarnya standing instruksinya sudah ada bahwa kita.
Dari sejak awal adalah menjadi salah satu supporter.
Mendukung keanggotaan Palestina, keanggotaan penuh Palestina di PBB.
Jadi itu sudah ada dan semua diplomat Indonesia sudah paham dan pasti.
Melakukannya. Memang sangat disayangkan bahwa.
Ini satu negara anggota Dewan Keamanan PBB memveto, tetapi bukan berarti bahwa upaya kita akan terhenti. Kita akan terus berupaya. Thank you. Terkait dengan Vietnam, Bu, kemarin kan.
Dibahas juga soal pertahanan pangan, Bu, itu ada rencana reporter. Tadi saya.
Tapi dalam konteks yang lebih luas lagi.
Dan tadi saya juga lapor kepada Bapak Presiden.
Dan kemudian saya follow up di pertemuan saya dengan Menteri Luar Negeri.
Bahwa kedua negara sudah sepakat bahwa kita akan membuat perjanjian.
Mengenai masalah ketahanan pangan antara Indonesia dan Vietnam.
Dan negosiasi akan segera kita lakukan.
Oke, segera siapkan untuk kita bisa mulai negosiasi. Jadi ketahanan pangan dalam konteks yang lebih luas ya. Terima kasih. Bu, soal Satgas. Saya.
Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.